Cuaca buruk mengakibatkan ikan-ikan di kolam keramba Waduk Kedong Ombo, Desa Wonoharjo,
Kemusu, Boyolali, Jawa Tengah mati secara massal.
Kejadian ini disebut fenomena upwelling.
Di mana terjadi pergeseran air di dasar yang naik ke permukaan dan sebaliknya.
Hal ini menyebabkan banyak ikan keracunan karena perbedaan suhu.
Air dari dasar waduk membawa amonia dan bahan organik lain yang meracuni ikan.
Hingga Selasa sore, jumlah ikan yang mati mencapai sekitar 200 ton.
Dengan kerugian mencapai 6 miliar rupiah.
Petugas dari Dinas Peternakan dan Perikanan Boyolali pada Selasa sore.
Melakukan pemeriksaan kandungan amonia di dalam air.
Pengambilan sampel air dilakukan di beberapa titik.
Baik di pinggir dan di tengah waduk.
Kemudian kita melakukan parameter kualitas air ini.
Tujuannya kita mengetahui sejauh mana kualitas perairan di Waduk Kedungombo saat ini.
Sebenarnya kita tahu.
Kejadian Awilin itu memberikan dampak kualitas air yang sangat buruk.
Cuman kita harus lebih ingin mengetahui dari segi parameternya gitu.
Puluhan pembudidaya ikan mas dan nila di Keramba rata-rata menanggung kerugian di atas 300 juta rupiah.
Pasalnya ikan yang mati adalah ikan yang siap dipanen.
Dengan berat 1 sampai 2 kg setiap ekornya.
Dan mempunyai harga jual Rp35.000 per kilogram.
Punyaan saya sendiri sekitar 16 ton. 16 ton.
Kalau kita kalikan dengan harga ikan 35.000, itu kerugian saya.
Sekitar berapa ya? 500-an.
Kematian massal ikan di keramba Waduk Kedung Ombo telah terjadi sejak Sabtu 31 Desember.
Awalnya ikan yang mati sebanyak 175 ton.
Lalu jumlahnya bertambah lagi hingga 25 ton pada Selasa 3 Januari.
sehingga total ikan yang mati adalah tiga puluh lima ton

Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.